Anda masih bersama kami di Good Morning.
Tadi waktu jeda saya udah berhasil.
Pakai kartu kreditnya Prabowo.
Di online, secara online karena kan kita tahu banget ya.
Sekarang tuh zaman udah berubah.
Yang tadinya belanja langsung.
Ke satu toko, tapi sekarang saya tinggal scroll.
Semua langsung bisa saya dapatkan.
Nah, ini dia nih, karena hari ini.
Saatnya Anda mengeluarkan gadget Anda.
Dan mulai mencari barang-barang diskonan.
Karena hari ini adalah hari belanja.
Nasional atau Hari Belanja Online.
Nasional atau yang biasa disingkat Harbolnas.
Wah, singkatannya juga sudah.
Menggoda selera nih, Harbolnas pemirsa.
Jadi sekarang ini ada banyak sekali.
Situs-situs belanja menawarkan.
Diskon berbagai macam produk.
Dengan jumlah diskon yang menggiurkan.
Bagi terutama ya.
Udah nggak fokus siaran dari tadi lihat-lihat handphone aja.
Atau mungkin laki-laki.
Mau lihat banyak hal macam-macam kan ya.
Bisa sih, tapi harus hati-hati ya.
Karena jangan sampai nanti Anda.
Terjebak kepada upaya penipuan.
Nah, kami berikan beberapa tips.
Untuk Anda yang bisa dilakukan.
Agar aman belanja online.
Hari Belanja Online Nasional.
Atau Harbolnas digelar pada 12 Desember.
Dan diikuti oleh 250.
Berbagai produk ditawarkan.
Mulai dari produk fashion, aksesoris,
Kosmetik, produk kesehatan,
Hingga barang elektronik.
Potongan harga yang ditawarkan beragam.
Masih banyak yang ragu tentang belanja online.
Karena khawatir menjadi korban penipuan.
Untuk menangkal penipuan,
Terutama penipuan diskon palsu.
Panitia Harbolnas tahun ini menyediakan.
Pusat keluhan pelanggan.
Pelanggan dapat mengaksesnya di situs.
Ada hal-hal lain yang dapat dilakukan oleh pembeli.
Untuk memastikan produk yang ditawarkan.
Pembeli dapat melihat apakah.
Pedagang memiliki reputasi yang baik.
Hal tersebut dapat dilihat dari
Penilaian konsumen sebelumnya.
Di laman pedagang tersebut.
Selain itu, faktor keamanan saat bertransaksi pun.
Tips atau saran.
Yang diberikan untuk customer ya.
Untuk selalu waspada terhadap.
Jangan pernah menyebarluaskan password.
Atau username kepada pihak lain.
Bisa sangat berdampak buruk.
Banyak sekali pembajakan akun yang sudah terjadi.
Terkait Harbolnas ini,
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Mempunyai catatan tersendiri.
Ketika memilih suatu produk yang akan dibeli.
Pastikan ada spesifik daripada produk.
Informasi itu lengkap atau tidak.
Nah, kalau itu lengkap.
Akan memberikan suatu salah satu.
Memberikan suatu jaminan bahwa produknya itu.
Seperti ini loh punya gambarannya.
Tetapi kalau itu adalah tidak memberikan suatu spesifik dari produk.

Hanya memberikan suatu gambar foto aja.
Tidak sesuai dengan realita.
Nah, ini yang banyak terjadi.
Di mana pengaduan konsumen.
Terkait dengan belanja online ini adalah.

Setelah perbankan dan perumahan.
Meski aman dan diskon yang ditawarkan menggiurkan.
Pembeli harus tetap bijak saat berbelanja.